Sabtu pagi arus balik Lebaran 2022 di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten mulai meningkat.
Puluhan ribu penumpang dijadwalkan tiba menggunakan ratusan pesawat di Terminal 1, 2, dan 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Data dari pengelola Bandara Soekarno-Hatta terkait pergerakan penumpang dan pesawat di sepanjang 7 Mei 2022 menyebutkan
Terdapat sebanyak 79.763 penumpang akan tiba menggunakan 464 pesawat.
Seperti yang diprediksi oleh pengelola bandara sebelumnya, puncak arus balik Lebaran 2022 pada 7 hingga 9 Mei 2022.
Mengantisipasi lonjakan penumpang, pengelola bandara telah menyiapkan sejumlah langkah mulai dari berkoordinasi dengan maskapai.
Dan ground handling terkait jadwal penerbangan dan bagasi, melakukan pengaturan transportasi darat penumpang yang tiba.
Serta menyiagakan subterminal 1B, khususnya terminal kedatangan untuk melayani pemudik yang kembali ke Jakarta melalui Bandara Soekarno.